Kamu lagi sama Clara kan?
Mona, jangan lo kasih tahu Raja kalau kita ada di mana.
Gue minta lo masuk ke dalam mobil gue karena gue pingin lo cabut tuntutan itu.
Gue gak akan cabut tuntutan itu, Clara.
Karena sikap lo aja masih kayak gini.
Gue tau lo sengaja.
Nggak usah basi-basi.
Aku peduli sama kamu.
Dan aku bisa ngeliat.
Lagi pula saya kan nggak kenal Dewa.
Kalau gitu aku mau cerita tentang Dewa.
Karena dia orang yang sangat penting buat kamu.
Dalam hidup kamu.
Karena dia sering nolong kamu.
Kenapa Raja sekarang berubah jadi lembut ya?
Dia udah bener-bener menyesal.
Karena dia udah nyakitin aku.
Aku gak percaya.
Ini pasti cuma akal-akalan Raja aja.
Buat membongkar penyamaran aku sebagai Mona.
Aku semakin yakin kalau kamu adalah putri.
Cerita aja tentang Dewa.
Saya nggak peduli kok.
Dan saya udah mulai muak dengan Anda.
Bagus. Semakin Raja deketin Putri, Clara akan makin sakit hati. Dendam antara anak-anak Roy.
Akan makin tajam. Saatnya meeting dengan hati senang. Oke, lu gak usah nyentuh gua.
Kamu mau tuntut aku, Putri?
Jangan pernah kamu bermimpi terlalu tinggi, Putri. Kamu pikir kamu bisa tuntut aku?

Kamu gak usah takut ya sama aku. Tenang aja.
Aku gak akan macem-macem kok.
Aku sekarang udah sadar ternyata kamu ini adalah Mona, bukan Putri.
Kemarin aja kamu bisa secuek itu sama Dewa.
Aku ini udah.
Udah mau nyelakain Dewa depan kamu.
Cukup ya, Clara.
Kamu sebenarnya mau apa?
Aku mau obrolin soal tuntutan kamu itu.
Kamu mau buat ngobrol sama aku?
Yaudah kalau gitu kita ketemuan.
Oke kalau kayak gitu.
Aku bakalan jemput kamu dekat rumah kamu ya.
Aku mohon banget kita ngobrol cukup berdua aja ya.
Papa pasti udah pergi.
Mama lagi tidur.
k grand mas denga gang affair
dengan segel nau

Susul Clara dong. Clara ke mana?
Clara pergi kabur, barusan tante denger suara mobilnya.
Astaga, pasti mau nyari Putri lagi.
Oh, saya pengen pergi sebentar.
Saya pengen ke taman sebentar.
Mbak, saya kawal ya.
Ngapain udah, sebentar doang kok, aman.
Saya mau kalian kasih pelajaran buat Andis.
Biar dia tahu siapa yang dihadapi.
Kita ngomong di sini aja.
Kamu tenang aja.
Aku gak akan macem-macem kok.
Lo tenang aja, nggak usah tegang. Gue tahu kok lo ini Mona bukan Putri.
Telepon dari siapa? Raja. Halo. Halo, Putri. Kamu di mana? Gue lagi di... Kamu lagi sama Clara kan?
Mona, jangan lo kasih tahu Raja kalau kita ada di mana. Jangan! Clara! Halo? Halo?
Jangan coba-coba lo ngobrol lagi sama Raja ya. Gue minta lo masuk ke dalam mobil gue.
Gue pingin lo cabut tuntutan itu. Gue gak akan cabut tuntutan itu, Clara. Karena sikap
Aja masih kayak gini. Gue tahu, Mona. Gue tahu lo sengaja kan ngerjain gue supaya

Pintunya? Pintunya udah gue lock.
Gue kalau lo.
Lo.
kalian mau ngapain nih
Kalian? Eh, siapa kalian? Diam.
Kalian mau apa ini? Tolong! Aduh, tolong saya! Beraninya.
Saatnya sekarang pembalasan dari saya.
Kamu pikir saya bakal diem aja kamu kerjain?
Keluar.